Tercatat 320 saham turun, 213 saham stagnan, dan 196 saham naik.
Analis pasar saham Kiswoyo menjelaskan pada pekan lalu sempat terjadi hype hingga mencapai 6.966, namun gagal menembus ke level 7.000.
Sejak memasuki 2023, IHSG bergerak sideways atau cenderung mendatar dalam kisaran yang sangat lebar yakni 6.500.
Sehingga pergerakan IHSG masih berada di rentang tersebut. Sepertinya level 7.000 agak berat untuk ditembus.
Memang ini sudah sideway cukup lama dari awal tahun itu sideway-nya range lebarnya adalah bawahnya 6.550 atau 6.500 sampai dengan atasnya 7.000, garis tengahnya 6.750. Jadi ini memang sudah range sideway lama dari awal tahun. Jadi memang kalau bisa nembus level 7.000 dan bertahan di atas 7.000, barulah IHSG akan menuju ke 7.250 dan 7.500. Meski begitu, sejumlah sentimen yang sesuai ekspektasi membuat IHSG masih berada di rentang aman.
Selain itu, ia juga mengatakan memasuki tahun politik 2024 dapat memberikan sentimen positif.
Bagi pergerakan IHSG.
Hal ini karena adanya tambahan dana besar yang beredar yang akan menyebabkan lonjakan angka konsumsi domestik.
Hal ini dapat mendorong perekonomian negara yang berdampak positif bagi pasar saham.
Sekarang market lagi melihat siapa cawapres dari beliau mereka berdua ini.
Apakah mereka orang yang disukai oleh market atau tidak.
Itu market saya lihat lagi menunggu.
Dan kalau memang di situ ada market level 7.000 kayaknya tembus dengan mudah.
Lalu lanjut ke 7250 untuk IHSG-nya.
Ia menambahkan pada pekan ini para investor juga perlu memperhatikan sentimen tambahan dari domestik.
Yaitu laporan keuangan kuartal 2 Bank Mandiri yang akan dirilis pada Senin 31 Juli. Tim Liputan CNN Indonesia.